Kabar baik datang dari perbankan tanah air. Bank Rakyat Indonesia (BRI) berhasil menyabet 9 penghargaan sekaligus dalam malam penganugerahan Finance Asia Award di Hong Kong Rabu kemarin.
BRI berjaya dengan memborong 9 penghargaan yang terbagi dalam dua kategori besar, yakni Best Company in Asia dan Finance Asia Award.
Hadir dalam acara tersebut, Direktur Utama BRI Sunarso, Direktur Keuangan BRI Viviana Diah Ayu, dan Direktur Kepatuhan BRI Ahmad Solihin Lutfianto.
Untuk kategori Best Companies in Asia, Indonesia BRI mendapatkan 8 penghargaan, di antaranya Best CEO, Best CFO, Best Financial Company, Best ESG, Best
untuk kategori best companies in asia indonesia bri mendapatkan delapan penghargaan diantaranya best ceo best investment best investment dan best investment
untuk kategori best companies in asia indonesia bri mendapatkan delapan penghargaan diantaranya best ceo best investment dan best investment
Kategori tersebut, BRI mendapatkan predikat gold atau peringkat tertinggi dibandingkan dengan pesaing.
Sementara itu untuk kategori Finance Asia Award, BRI mendapatkan penghargaan Most Progressive DEI atau Diversity, Equity and Inclusion Domestic.
Direktur Utama BRI Sunarso mengungkapkan prestasi ini cerminan apresiasi dunia internasional atas keberhasilan BRI mencatatkan kinerja positif secara berkelanjutan.
Conferring Bank Rakyat with nine awards, including one award as the best CEO. I am so honored. I want to dedicate this award to all of 120,000 Bank Rakyat employees from all over Indonesia. They have given their best so that Bank Rakyat can participate largely in Indonesia's development.